Bagi sebagian orang, selain tentang angkasa, antariksa itu selalu menjadi daya tarik tersendiri.
Banyak warga sipil yang ternyata rela membayar mahal untuk bisa pergi ke ruang angkasa.
Sejumlah perusahaan pun bersaing menerbangkan turis untuk menikmati pemandangan bumi dari luar angkasa. Dan sepertinya hal itu bisa terlaksana pada tahun ini. Dilansir Harian Express, pesawat VSS Unity milik Virgin Galactic sukses melakukan uji terbang yang ketujuh kalinya. Pada pengujian kali ini, VSS Unity mengaplikasikan penuh Thermal Protection System, yakni sistem penghalang cuaca panas yang melindungi pesawat saat mengorbit di atmosfer. VSS Unity adalah pesawat yang disiapkan Virgin Galactic untuk mengangkut turis yang ingin menikmati pemandangan bumi dari sudut pandang di luar angkasa. Ratusan orang dikabarkan telah mendaftar sebagai